Sampai kapan kau tidak akan pulang seperti ini?
Apa kamu tidak mengkhawatirkan ibumu?
Yang perlu dikhawatirkan seharusnya aku.
Aku tidak punya tempat bernaung.
Sedangkan ibuku aman dan damai di rumahnya.
Perlu apa aku mengkhawatirkannya?
Kenapa kamu tidak mempunyai rasa bersalah?
Sedikit pun di dalam hatimu.
Ayo, tunjukkan di mana arah ke rumahmu.
Benar, ini arah ke rumahmu.
Benar, Pamanah Rasa.
Ah, paling juga bohong, Raden.
Aku mau buang air sebentar ya.
Lama sekali budak itu teh.
Ayo Paman, kita periksa ke sana saja.
Kayaknya kita dibohongin sama anak itu.
Ya sudah, Paman. Paman berdua ke sana.
Aku akan mencari ke sana.
Baik, Raden.
Punten, Neng. Lihat mengku, lihat mengku.
Enggak tuh, Bu, saya nggak ngeliat.
Deui atuh budak teh.
Ya makanya kita cari keliling-keliling ke mana weh.
Kudu nepi ka panggih.
Apa Kisanak melihat anak lelaki yang tingginya segini?
Oh, putra bibi yang bernama Mengku?
Iya, benar itu anak saya.
Kalau putra bibi yang bernama Mengkuma tuh.
Ini juga saya lagi nyari.
Punten kalau begitu saya bisa ikut mencarinya?
Akhirnya aku bisa lari dari pemanah rasa.
Mengku, apa kamu sedang mencariku?
Mangku, kamu harus pulang.
Apa kamu tidak kasihan dengan ibumu?
Kamu nggak tahu ibuku seperti apa.
Ibuku sering marah-marah.
Makanya ibuku gak sayang sama aku.
Tidak ada seorang ibu yang tidak menyayangi anaknya.
Pokoknya aku nggak mau pulang.
Aku juga punya seorang ibu.
Dan aku tahu, pasti ibuku sangat menyayangiku.
Sama seperti ibumu.
Tidak, aku tidak mau pulang.
Aduh, alam semesta ampun paralu.
Kuring teu niat boga.
Urusan jeung orang.
Kerajaan. Hoi!
Hapunten, Ki. Hamba tidak dapat menangkap orang yang telah melukai Raden Purbamenak.
Karena ilmu kanuragannya sangat tinggi.
Sebenarnya siapa orang itu, Ki? Apakah dia berasal dari komplotan Surakerta?
Bukan, Ki. Bukan dari komplotan Surakerta.
Dan sebelumnya, hamba memang tidak pernah melihat dia.
Sebenarnya, siapa orang yang dimaksudkan Ki?
Paman, kami pergi main dulu ya.
Tunggu sebentar. Apa yang terjadi antara Raden Purbamenak dengan orang yang melukai Raden Purbamenak?
Tahu, Paman. Raden Purbamenak.
Bicara yang jujur, kalian akan diberikan hukuman.
Kalau kalian tidak jujur.
Hapunten, Paman. Raden Purba Menak yang menantang orang itu.
Kalian boleh pergi.
Kiumbul, lupakan peristiwa ini.
Tetapi Ki Umbul tetap harus mencari tahu siapa orang itu sebenarnya.
Aku tidak mau persoalan ini hanya diselidiki.
Pelakunya harus ditangkap dan dihukum dengan berat.
Aku tidak mau ada yang sewenang-wenang dengan keponakanku.
aku ingin tahu
aku akan menghilangkan dirimu
Apa yang kamu pikirkan?
aku ingin tahu

Banyak sekali halangan yang terjadi selama perjalanan kita ini, Kakang.
Apa ini memang isyarat Sang Hyang Widhi tidak berkenan?
Aku paham kepekaan perasaanmu, Dinda. Tapi
Di dalam suatu perjalanan, pasti ada kalanya mengalami kendala, dan itu adalah sesuatu yang sangat wajar.
Iya, Kakang. Semoga saja.
Tunggu mereka lengah, baru kita kepung mereka.
Dan kali ini kita harus lebih hati-hati dan waspada, Nyi.
Kali ini kita harus memberikan pelajaran Ningrat Kencana, pukulan yang mematikan.
Aku punya rencana.
Sampai kapan kau tidak akan pulang seperti ini?
Kamu tidak mengkhawatirkan ibumu?
Yang perlu dikhawatirkan seharusnya aku.
Aku tidak punya tempat bernaung.
Sedangkan ibuku aman dan damai di rumahnya.
Perlu apa aku mengkhawatirkannya?
Kenapa kamu tidak mempunyai rasa bersalah sedikit pun di dalam hatimu?
Ibumu yang telah mengandungmu selama berbulan-bulan.
Dari kamu tidak bisa apa-apa.
Hingga kau bisa sampai seperti ini.
Tahu apa tentang ibuku?
Perasaan seorang ibu yang terpaksa harus berpisah dengan anaknya.
Ada seorang anak.
Yang terpisah dengan ibunya.
Yang bisa dirasakan oleh anak itu.
Hanyalah kesedihan yang menyunyut di hatinya.
Jangan kau sia-siakan kasih sayang yang ada di hadapanmu.
Karena tidak semua anak.
Yang memiliki kesempatan sepertimu.
Pulanglah.
Jangan-jangan dia kabur.
Karena aku memaksa untuk pulang. Tolong!
Itu suaranya mangku.
Dari arah sana.
Kamu tidak apa-apa?
Terima kasih, Pemanah.
Kalau tidak ada kau.
Pasti aku sudah dijual sebagai budak.
Kenapa kau meninggalkanku?
Aku memikirkan semua kata-katamu.